Sebanyak kurang lebih 3.300 pengunjung hadir di gelaran Asian Games Sport Festival pada Sabtu 9 Desember 2000.
Pengunjung yang hadir dapat mengenal lebih dekat perhelatan olahraga se-Asia yang akan segera digelar pada 2018 mendatang.
Terdapat eksibisi dari beberapa bidang olahraga yang akan dipertandingkan, seperti wusu, taekwondo, dan basket.
Meski antusiasme masyarakat terbilang cukup tinggi, sayangnya tidak semua masyarakat mengetahui pesta olahraga untuk negara-negara di Asia tersebut.
Nggak tahu juga sih. 18 Desember. 18 Desember 2018. Tanggal berapa ya? Agak lupa juga sih.
Diadain di Palembang, di Palembang.
Mempertandingkan 33 cabor Olimpiade dan 11 cabor non-Olimpiade, gelaran Asian Games ke-18 mencatat sejarah bagi Indonesia.
Karena untuk pertama kalinya diselenggarakan di dua kota, yakni Jakarta dan Palembang.
Nadia Laras, Jakarta.